Dan kami elaborasi lebih jauh terkait dengan polemik dugaan penyelundupan komponen Harley Davidson oleh Dirut Garuda Indonesia.
Dengan anggota DPR Komisi 6 DPR RI, Andre Rosiade.
Selamat malam, Bang Andre.
Selamat malam, Mas Renhat.
Baik, Bang Andre, bagaimana Anda melihat ataupun menilai keputusan Menteri BUMN yang langsung akan memberhentikan Dirut Garuda?
Terkait dengan adanya dugaan penyelundupan di pesawat Garuda Indonesia ini.
Apakah ini keputusan yang tepat atau kemudian harus menunggu terlebih dahulu sebetulnya?
Penyelidikan lebih lanjut.
Ya, kalau menurut saya, kalau memang Pak Erick sudah pertama ya.
Bea Cukai sudah menemukan adanya data bahwa terjadi penyeludupan.
Lalu juga Pak Erick sudah menyampaikan data dari komite audit ya.
Saya rasa itu sudah cukup bagi Kementerian BUMN untuk mengambil tindakan tegas.
Dan saya rasa itu tindakan yang tepat ya, karena memang sudah terbukti.
Dari laporan Bea Cukai dan Komite Audit bahwa yang bersangkutan terlibat. Tentu harus ada tindakan tegas dari Kementerian BUMN.
Agar ini juga jadi pelajaran bagi seluruh direksi BUMN yang ada.
Jangan sampai ke depan melakukan penyalahgunaan wewenang dan kekuasaan yang dimiliki untuk kepentingan pribadi.
Seperti itu. Saya rasa itu tindakan tepat.
Dan silahkan Pak Menteri memproses.
Karena kalau nggak salah Garuda ini adalah perusahaan TBK ya.
Tentu ada prosedur mekanisme pergantian direksi.
Silahkan dilalui proses itu.
Lalu juga tadi saya dengar ada potensi kerugian negara 1,5 miliar.
Silahkan Menteri Keuangan kalau ingin memproses hal ini ke ranah hukum.
Itu hak Menteri Keuangan.
Yang jelas Komisi 6 mengapresiasi, saya ya sebagai anggota DPR di Komisi 6 mengapresiasi langkah cepat dan tegas.
Dari Menteri BUMN Pak Erick Thohir.
Bang Andri, tapi secara keseluruhan Anda melihat ketika kemudian ada presiden ini ya.
Bahwa ada kargo rahasia, ada barang barang yang dibawa yang diselundupkan.
Yang diduga dilakukan oleh Dirut Garuda Indonesia.
Anda melihat ini sebenarnya seperti apa sih?
Apakah ini kemudian memang satu hal yang perlu disayangkan?
Atau bagaimana sebetulnya Bang Andre dari Komisi
Ya tentu patut disayangkan ya.
Ada pejabat yang memanfaatkan fasilitas.
Yang melakukan pelanggaran.
Itu patut disayangkan.
Apalagi kita tahu Garuda dengan keadaan merugi.
Ya, masalahnya banyak.
Berapa waktu yang lalu ada dugaan apa?
Laporan keuangan di make up.
Sekarang masalahnya ini bertubi-tubi nih, Mas.
Dan perusahaan ini belum juga untung gitu.
Lalu dirutnya bertingkah lagi.
Ya wajarlah Pak Erick langsung melakukan pemecatan.
Dan ini pelajaran sekali lagi.
Jadikan kasus.
Direksi Garuda ini.
Dirut Garuda ini menjadi pelajaran bagi direksi 142 perusahaan yang ada di BUMN ini.
Agar ke depan benar-benar menunjukkan.
Seperti disampaikan oleh Pak Erick.
Berulang kali akhlak yang baik dan integritas yang benar.
Karena Anda sudah digaji dan diberikan fasilitas yang terbaik oleh bangsa gitu.
Jadi ini pembelajaran.
Mudah-mudahan ini apa namanya bisa.
Saya rasa Garuda butuh pembenahan besar-besaran.
Bang Andre, terakhir artinya tidak berhenti sampai memberhentikan Dirut Garuda.
Tapi perlu diselidiki lagi lebih dalam lagi.
Lebih jauh lagi.
Karena siapa-siapa kemudian pihak-pihak yang terlibat.
Seperti itu yang Anda lihat?
Saya rasa tidak ada masalah untuk diinvestigasi ya.
Kita tahu Garuda ini banyak masalah.
Pesawat Boeing yang kita pesan 737 yang DMX.
Itu kan merugikan negara.
Mereka mendapatkan kompensasi dari Boeing.
Kenapa kita enggak?
Emang ada apa?
Kenapa Garuda tidak bisa mendapat perlakuan yang sama dengan maskapai yang ada di Rusia?
Kenapa direksinya nggak bekerja?
Lalu kenapa kita selalu rugi?
Itu kan harus dievaluasi ke depan.
Apalagi persaingan bisnis maskapai itu hanya dua grup sekarang kan.
Garuda Group dan pihak lain Group.
Seharusnya mereka sudah.
Jadi inilah ke depan mudah-mudahan.
Saya harapkan Pak Erick terus melakukan pembenahan.
Agar BUMN kita sesuai yang diinginkan oleh pemerintah, presiden.
Agar BUMN kita bisa menggerakkan ekonomi bangsa.
Bisa bersaing di pentas global.
Terima kasih Bang Andre Rosiade sudah berbagi pandangan bersama dengan kami.
Selamat malam Andre Rosiade.